Hanya bicara pada Lucy, jawab saja yang tahu dan tidak perlu dijawab kalau memang tidak tahu.
Kalau memang tidak tahu. Husi tetap.
Semangat, tetap memberikan keterangan yang sebenarnya tanpa dibuat-buat. Memang kondisinya.
Peggy saat tanggal 27 Agustus 2016 memang ada di Bandung sedang bekerja sebagai buruh. Pada.
Saat itu Lucy katanya berusia di bawah umur, Ibu. Betul, pada saat kejadian Lucy masih di usia 12 tahun.
Dan mungkin dia tidak akan bisa memberikan keterangan sebagai saksi karena memang usianya.
Di bawah umur. Tapi pada saat ini dia sudah bisa sebagai saksi atau? Insya Allah dia bisa menjawab apa yang
Dia tahu. Terkait langkah berikutnya, apa yang tim kuasa hukum sediakan saat ini, siapkan? Untuk.
Peggy. Peggy. Kalau untuk Peggy kita sedang membuat surat permohonan untuk nota keberatan.
Atas penahanan Pegi sebagai tersangka. Surat itu akan diserahkan ke?
Mungkin kita akan nanti ngobrol sama teman-teman tim dari kuasa hukum saksi-saksi juga setelah.
Pemeriksaan saksi berikut. Kapan surat itu dilayangkan, Bu? Insya Allah mungkin secepatnya.
Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.